Menimbang bahwa pemohon mendalilkan terjadinya pelanggaran TLSM atas asas pemilu yang bebas dan rahasia.
Yang dilakukan oleh calon presiden paslon nomor 1 yang mengajak pendukungnya datang ke TPS menggunakan baju putih.
Bahwa untuk membuktikan dalilnya pemohon mengajukan alat bukti yang diberi tanda bukti P35 sampai dengan bukti P337A.
Bahwa terhadap dalil pemohon tersebut, termohon menyampaikan jawaban yang pada pokoknya menerangkan.
Bahwa selain tidak menguraikan keterlibatan termohon dalam pelanggaran secara TSM yang dituduhkan kepada pihak terkait.
Pemohon juga tidak mampu menguraikan dengan jelas apa hubungannya dan sejauh mana korelasinya.
Antara pelanggaran yang dituduhkan dengan perolehan suara pemohon ataupun pihak terkait.
Bahwa pihak terkait membantah dalil pemohon tersebut yang pada pokoknya dengan menyatakan.
Bahwa faktanya pada hari pemungutan suara berlangsung aman.
Tidak ada satupun laporan intimidasi kepada para pemilih yang ditemukan atau dilaporkan kepada Bawaslu atau kepolisian.
Bahkan realitasnya partisipasi pemilih meningkat secara drastis.
Lagi pula pemohon sendiri juga mengajak para pemilihnya untuk menggunakan baju putih.
Sebagaimana disampaikan dalam surat Badan Pemenangan Nasional atau BPN nomor 053 garis miring BPN dan seterusnya.
Bertanggal 12 April tahun 2019 yang ditandatangani oleh Jenderal TNI Purnawirawan Joko Santoso selaku Ketua.
Dan A. Hanafi Rais selaku sekretaris.
Selain itu, menurut pihak terkait tidak ada aturan hukum yang dilanggar terkait dengan penggunaan baju putih.
Pada saat pencoblosan sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Maupun Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 3 Tahun 2000.
Tentang pemungutan suara dan penghitungan suara dalam pemilihan umum berikut perubahan perubahannya. Bahwa untuk membuktikan bantahannya.
Pelanggaran dan kecurangan penyalahgunaan BUMN dan program pemerintah adalah tidak benar. Tuduhan pemohon hanya bersumber dari potongan berita daring dan tidak secara langsung.
Langsung terkait dengan hasil pemilu. Dua, bahwa program-program tersebut merupakan kebijakan pemerintah untuk melaksanakan undang-undang, di mana semua program tersebut dilaksanakan berdasarkan ketentuan dalam undang-undang, khususnya undang-undang tentang APBN. Adalah sesuatu yang tidak mungkin dan salah secara hukum jika program-program tersebut dilakukan tanpa adanya ketentuan.
Ketentuan alokasi dana yang telah tertuang dalam Undang-Undang APBN. Undang-undang ini merupakan kesepakatan bersama antara pemerintah dengan DPR selaku pembuat undang-undang. Bahwa adapun Bawaslu dalam kaitan ini menerangkan bahwa terkait penyalahgunaan APBN dan program pemerintah.
Jokowi mengakui pembangunan infrastruktur untuk kepentingan pemilu 2019 saat pertemuan tahunan Bank Dunia tahun 2018 di JCC. Jokowi percepat.
Penerimaan PKH dari Februari menjadi Januari 2019, Bansos PKH 2019 nilai diperbesar dan waktu penyalurannya dimajukan. Jokowi teken PP nomor 11 tahun 2019 terkait gaji perangkat desa.
Gaji perangkat desa setara PNS golongan 2A. Pemerintah siapkan skema rumah DP 0% untuk TNI, ASN, dan Polri. THR PNS 2019 cair.
Maret dirapel. Gaji PNS.
Dan 14. Dan Jokowi.
Menjanjikan menaikkan gaji.
PNS dan pensiunan.
Di mana semua peristiwa tersebut terjadi.
Saat tahapan setelah penetapan.
Calon Bawaslu sesuai.
Dengan tugas dan wewenang yang diberikan undang-undang.
Telah melakukan proses.
Pencegahan berkaitan dengan.
TNI dan Polri dengan.
Mengeluarkan surat imbuhan nomor.
Garis miring K.
Dan seterusnya tahun 2008.
Yang ditujukan kepada Panglima.
Provinsi DKI Jakarta.
Surat Himbuan nomor 03.
Garis miring K tahun 2018.
Kepada kepolisian, kepala kepolisian.
Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Serta surat himbauan.
Nomor 012 garis miring K.
Dan seterusnya tahun 2017.
Ditujukan kepada Gubernur DKI Jakarta.
Dalam kampanye pemilu 2024.
Bahwa untuk mendukung keterangannya.
Bawaslu mengajukan bukti surat atau tulisan.
Yang diberi tanda bukti.
Dan bukti PK 7.
Bahwa terhadap dalil.
Pemohon aku mahkamah terlebih dahulu.
Mempertimbangkan bahwa pemohon.
Tidak merujuk definisi hukum.
Tertentu yang membuat pengertian atau.
Penjelasan tentang money politik atau vote buying.
Sehingga menjadi tidak jelas.
Apa sesungguhnya yang dimaksud?
Dengan money politik atau vote buying tersebut.
Menjadi tidak jelas pula.
Apakah hal-hal yang didalilkan oleh
Pemohon tersebut merupakan modus.
Lain dari money politik atau vote buying.
Lebih-lebih pemohon juga tidak.
Membuktikan secara terang apakah.
Hal-hal yang didalilkan tersebut benar-benar.
Terbukti mempengaruhi suara.
Pemilih. Dalam kaitan ini,
Pemohon hanya menggunakan penalaran.
Dalam bentuk pernyataan yang dirumuskan.
Dalam frasa antara lain.
Patut diduga dengan.
Alur logika yang wajar bertujuan.
Untuk mempengaruhi penerima manfaat.
Baik secara langsung.
Ataupun tidak langsung.
Dengan menggunakan alur logika.
Rasional yang wajar, tidak sulit.
Untuk mengerti vide permohonan.
Oleh karena itu,
Dengan hanya bertolak dari logika.
Dan penalaran semata-mata.
Ditambah dengan ketiadaan pengertian.
Hukum yang dijadikan rujukan oleh pemohon.
Tentang apa yang dimaksud dengan
Money politik atau vote buying.
Sementara substansi yang dipersoalkan.
Adalah menyangkut hal yang bersifat.
Faktual atau inkasu.
Maka sangat tidak mungkin bagi mahkamah.
Untuk membenarkan dalil pemohon aku.
Bahwa hal hal yang didalilkan tersebut.
Merupakan modus lain dari.
Money politik atau vote buying.
Dan karenanya menjadi tidak mungkin.
Pula untuk menyatakan bahwa hal-hal.
Yang didalilkan tersebut secara faktual.
Telah mempengaruhi suara pemilih.
Yang merugikan pemohon.
Lagi pula dalam hal persidangan.
Juga tidak terungkap bahwa fakta.
Terungkap fakta bahwa pemohon.
Apakah pemohon telah mengadukan hal hal
Yang didalilkan tersebut sebagai modus lain.
Dari money politik atau vote buying.
Itu kepada Bawaslu.
Berdasarkan pertimbangan di atas.
Dalil pemohon aku tidak beralasan.
Menimbang bahwa pemohon.
Mendalilkan telah terjadi kecurangan.
Berupa penyalahgunaan birokrasi.
Dan BUMN dengan menyebut sejumlah peristiwa.
Atau kejadian, yaitu.
Mendagri Cahyokumolo menginstruksikan.
Agar ASN tidak boleh hanya netral.
Melainkan harus aktif menyampaikan.
Dua, Mendagri memerintahkan Satpol PP.
Untuk selain menjaga kotak suara.
Juga ikut mengkampanyekan keberhasilan.
Presiden Jokowi selama 4 tahun terakhir.
3. Mendagri dan Menteri Desa PDT.
Dan Transmigrasi mengadakan penggalangan.
Kepala desa yang dikemas.
pemilihan kemas dalam acara
Silaturahmi nasional yang dihadiri.
Presiden Joko Widodo yang menurut pemohon.
Merupakan penggalangan dukungan.
Presiden Jokowi mempengaruhi tenaga.
Pendamping profesional desa.
Atau pendamping desa dalam menggunakan.
Hak pilihnya dalam pemilu.
Dalam kaitan ini pemohon mengutip.
Pernyataan Ketua Bawaslu Provinsi Gorontalo.
Bahwa pendamping desa berfoto.
Di depan baliho paslon nomor 1.
Tenaga ahli madya bersama pendamping.
Menunjukkan dukungan kepada paslon nomor 1 secara terbuka di hadapan banyak orang atau pendamping desa lainnya.
Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi mengumpulkan pendamping desa, perangkat desa, dan lainnya untuk menyambut kunjungan Presiden Joko Widodo.
Dan 7 upaya mengumpulkan dukungan melalui grup komunikasi WhatsApp dalam kalangan pendamping desa.
Presiden melalui jajarannya mengeluarkan kebijakan-kebijakan beberapa hari menjelang pencoblosan.
Seperti kenaikan honorarium dan bantuan biaya operasional yang diterima oleh pendamping desa yang diterbitkan 1 April tahun 2000.
Surat dari DPP PDI agar kadernya mendaftar sebagai pendamping desa.
Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto mengkampanyekan Presiden petahana.
Dalam acara CSR PT Surveyor Indonesia tanggal 18 Maret tahun 2019 dan 11 pada tanggal 12 Februari tahun 2019, Presiden memerintahkan menteri-menterinya untuk mengampanyekan keberhasilan.
Pemerintahannya. 12. Iklan pembangunan infrastruktur di bioskop.
Maraknya pernyataan dukungan kepala-kepala daerah untuk paslon 01 di Jawa, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, Nusa Tenggara Barat, dan Papua, di mana Mendagri.
Hal itu tidak melanggar aturan. 14. Paslon nomor 1 sebagai petahana tidak cuti yang terlihat dari surat tim kampanye Jokowi Ma'ruf Provinsi Kalimantan Selatan.
Nomor 029/B dan seterusnya tahun 2019 yang memberi instruksi untuk mengumpulkan alim ulama tokoh masyarakat sebanyak 10 orang.
Per kabupaten kota bertanggal 26 Maret tahun 2019 dan keesokan harinya Bupati Wali Kota sempat.
Langsung mengumpulkan elim ulama dan tokoh masyarakat.
Surat Kementerian Desa PDT Transmigrasi meminta BNI membantu pembiayaan kegiatan Presiden Joko Widodo dalam acara di Garut.
Surat Sekretaris Kementerian BUMN nomor S garis datar 153 dan seterusnya tahun 2019 bertanggal 5 April 2019.
Yang berisi upaya pengerahan massa sejumlah 150.000 karyawan BUMN.
Pada tanggal 13 April tahun 2019 yang bertepatan dengan kampanye akbar Capres Paslon nomor 1 di Jakarta.
Bahwa untuk membuktikan dalil-dalil pemohon mengajukan alat bukti surat yang diberi tanda.
Bukti P67 sampai dengan bukti P19 serta saksi yang bernama Listiani Widyaningsih, Tri Hartanto, Fakhrida Aryani, dan Hairul Anas Suwadi.
Suaidi bahwa terhadap dalil pemohon aku termohon menyampaikan jawaban bahwa selain tidak menguraikan keterlibatan termohon dalam pelanggaran secara TSM yang ditujukan kepada pihak terkait,
Pemohon juga tidak mampu menguraikan dengan jelas apa hubungan dan sejauh mana korelasinya atas pelanggaran yang dituduhkan dengan perolehan suara pemohon ataupun pihak terkait.
Bahwa sementara itu pihak terkait memberikan keterangan yang pada intinya membantah dalil pemohon tersebut. Pihak terkait menerangkan.
Satu, Presiden Joko Widodo telah mengeluarkan pernyataan secara terlangsung kepada seluruh aparatur sipil negara terkait netralitas ASN.
Kemudian diterbitkan surat edaran Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi nomor B.
94 dan seterusnya tahun 2019 tentang pelaksanaan netralitas aparatur sipil negara pada pemilihan presiden dan wakil presiden.
Serta pemilihan legislatif tertanggal 26 Maret tahun 2019.
Dua, bahwa konteks pernyataan Mendagri dalam rangka memberikan pembinaan kepada ASN agar loyal dan patuh kepada pimpinan dari partai mana pun.
Baik itu kepada bupati, gubernur, termasuk presiden.
Dengan mendukung program yang telah dicanangkan oleh pemimpin tersebut.

Demikian juga instruksi Mendagri pada Rakornas Satpol PP dan Satlinmas pada tanggal 20 Januari 2019.
Berisi sesuatu yang sifatnya normatif sesuai dengan ketentuan.
Yakni terkait dengan loyalitas kepada pimpinan baik di daerah maupun di pusat.
Tidak ada satupun pernyataan yang disampaikan oleh Mendagri berisi ajakan untuk memilih.
Dan memenangkan pihak terkait dalam pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2019.
Tiga, bahwa dalil pemohon yang menyatakan upaya pemerintah meningkatkan anggaran desa.
Meningkatkan peningkatan kesejahteraan.
Kepala desa dan aparat desa serta pendamping desa.
Sebagai modus operandi money politik atau pembelian suara pemilih atau vote buying.
Dan merupakan penyalahgunaan anggaran dan program negara atau misuse of state budget.
Sangat melukai hati para kepala desa dan aparat desa yang telah lama berjuang untuk itu.
Empat, bahwa pendamping desa dan tenaga ahli harus memenuhi syarat yang diatur Kementerian Desa.
Dan tidak ada relevansinya dengan partai pengusung.
Lima, bahwa penyebaran informasi keberhasilan pendamping dan pembangunan pendayaan.
Pemberdayaan desa atau desa adalah sesuai fakta yang tidak dapat dihubungkan dengan perolehan suara.
Karena faktanya di Kalimantan Selatan pemohon justru unggul jauh dibandingkan dengan pihak terkait.
6. Bahwa iklan di bioskop tidak dapat diklasifikasikan ke dalam kampanye.
Karena tidak mengandung visi, misi, dan program pihak terkait yang bertujuan untuk mempengaruhi masyarakat pemilih.
Tujuh, bahwa maraknya dukungan kepala daerah kepada
Pihak terkait tidak memiliki korelasi atau signifikansi dengan perolehan suara pihak terkait.
8. Bahwa permintaan meminta bantuan pembiayaan kegiatan Presiden petahana Jokowi.
Dalam acara di Garut merupakan permintaan untuk sharing pembiayaan pelaksanaan kegiatan.
Yang bukan merupakan kampanye dikarenakan ada pihak BNI yang terlibat.
Sembilan, bahwa tidak benar ada kegiatan pengarahan.
1.500 karyawan BUMN, ulangi, bahwa tidak benar ada kegiatan pengerahan.
150 ribu karyawan BUMN pada tanggal tersebut.
Acara tersebut dibatalkan oleh Kementerian BUMN dan dinyatakan diundur menjadi tanggal 20 April tahun 2019.
Atau setidaknya acara tersebut tidak pernah terjadi pada waktu yang dituduhkan oleh pemohon.
Bahwa untuk membuktikan keterangan.
bahwa untuk membuktikan keterangan
bahwa untuk membuktikan keterangan
Mengajukan alat bukti atau surat tulisan yang diberi tanda bukti PT 3.
Dan seorang saksi yang bernama Anas Nasikin.